Perhimpunan Hotel dan Restoran Indonesia (PHRI) Jawa Timur mengklaim.
Pertumbuhan tingkat hunian atau okupansi hotel di Jawa Timur.
Menjelang libur Natal dan Tahun Baru masih sekitar 10%.
Pertumbuhan itu terjadi di daerah wisata dan yang memiliki fasilitas MICE.
Seperti di Banyuwangi, Pasuruan, Batu, Malang, dan Surabaya.
Menurut Ketua PHRI Jawa Timur, Dwi Cahyono,
Sejauh ini masyarakat mungkin masih menunggu perkembangan kebijakan dari pemerintah.
Jika terdapat pembatasan perayaan tahun baru.
Sementara untuk mengantisipasi peningkatan kasus COVID-19,
PHRI Jatim mengimbau seluruh anggota di Jawa Timur.
Untuk menyiapkan kembali penerapan protokol kesehatan.
Di Jawa Timur, PHRI Jawa Timur.
Itu kita resmi sudah menghimbau ke seluruh anggota.
Di Jawa Timur itu untuk mulai memanasi lagi ya.
Untuk CHSE segala macam itu.
Kita tahu dampak tahun 2020, 2021 kemarin gitu.
Jadi harus kita mulai dari diri kita sendiri.
Jadi yang mungkin tempat cuci tangan.
Hand sanitizer, kemudian ini semua fasilitas itu.
Termasuk karantina, ada kamar, disediakan kamar karantina.
Itu sudah harus mulai dipersiapkan lagi.
Libur Natal dan Tahun Baru tentu menjadi momen yang ditunggu pihak hotel dan pengunjungnya.
Hotel-hotel pun telah menyiapkan perayaan tahun baru.
Seperti makan malam, staycation,
Atau paket bundling dengan destinasi wisata dan transportasi.
Ya, actually kita sudah punya gala dinner, Mbak, program gala dinner.
Tetapi acaranya ya.
Nggak mungkin kan kita akan panggil artis yang dari mana.
Jadi kita simple.
Apabila nanti pemerintah akan ada kebijakan baru.
Yang diperbolehkan seperti yang tahun-tahun lalu sebelum pandemi.
Ya, kita akan berubah.
Tetapi kalau misalkan enggak.
Kita ada option yang itu tadi yang kita bisa adaptasikan.
Di Surabaya, pemerintah kota belum membuat kebijakan pembatasan perayaan Tahun Baru.
Dan masih menunggu instruksi Menteri Dalam Negeri.
Seperti biasanya tahun yang lalu.
Kita nunggu surat edaran Menteri Dalam Negeri.
Terkait dengan penetapan PPKM khususnya di Kota Surabaya.
Itu yang pertama.
Yang kedua, kita juga masih melakukan rapat.
Insya Allah nanti di awal Desember.
Kita akan rapat yang pertama dengan
Intelijen di Kota Surabaya.
Setelah itu nanti kita mohon arahan dari Forkopimda.
Pak Wali, Kapolres.
Berdasarkan Inmendagri nomor 49 tahun 2020.
Tentang pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat.
Pada kondisi COVID-19 di wilayah Jawa Bali.
Yang berlaku hingga 5 Desember.
Seluruh kabupaten kota di Jatim berstatus PPKM level 1.
Artinya, kegiatan masyarakat masih bisa beroperasi.
Dengan kapasitas maksimal 100%. Kanza Tamarindora, Miki Peresia, Surabaya, Jawa Timur.